Tapi kayaknya ada yang cemburu.
Kok Dewa pengen cepet-cepet ketemu Putri?
Cemburu? Enggak lah, Tante. Cemburu apaan, Tante?
Ya udah, makanya Dewa di sini aja temenin Lady ya.
Tante panggilin Putri.
Oh gitu ya, makasih.
Udah, silahkan tunggu sini ya.
Tante. Udah.
Clara udah jam berapa nih, Bang?
Raja, Raja, Raja, kamu jangan tinggalin aku, Raja.
kamu temenin aku
eh lu apa apaan sih
gue buat dia gue buat raja
gue buat dia gue buat raja
Aku gak mau ya ambil anak kamu.
Aku maunya hamil anaknya Raja.
Ya udah kalau gitu lu bikin lagi aja sama Raja.
Udah sekarang gini, lo inget aja, yang mau itu semua.
Lo, bukan gue. Eh, lo yang narik gue, bukan salah gue dong.
Gue pinginnya itu sama Raja, bukan sama lo.
Kalau mau marah aja ya udah marah aja, ngapain lo narik gue?
Diego, bentar, Diego. Diego, lo gak boleh pergi, Diego.
Gue belum selesai ngomong.
Clara, Clara, ada apa ini?
Diego, ada apa ini? Tolong, Clara.
Ambil anak.
Diego. Tante, ini semua bukan mau.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Lebih baik aku mati, Tante.
Clara, jangan, jangan.
Jangan sakitin diri kamu, Clara.
Clara narik Diego terus ya.
Ya udah dia minta ditemenin.
Terus kamu mau?
Ya aku sih nggak mau sebenarnya, Tante.
Ya aku ditarik, aku dipaksa.
Aku gak mau sama Diego, Tante.
Aku maunya sama Raja.
Oke, udah gini aja deh ya.
Ini semua bukan kesalahan gue, oke?
Diego, ada apa ini?
Katanya kamu suka sama Mona, tapi kenapa jadi begini kejadiannya?
Tante, aku emang suka sama Mona, aku cinta sama Mona.
Ada apa ini?
Aku gak mau Clara menderita.
Karena bersama Diego.
Diego gak pantas jadi suami Clara.
Tapi aku juga gak mau Clara gugurkan kandungannya.
Bayi itu cucu aku sendiri.
Aku gak mau cucu aku digugurkan juga.
Aku gak mau sama Diego.
Harusnya anak ini tuh anak kamu, bukan anaknya Diego.
Sekarang kamu malah.
Malah ada di acara pernikahan.
Andai aja malam itu.
Pasti anak ini anaknya kamu, bukan anaknya Diego.
Kamu bilang tadi.
Kamu sempat tidur sama Raja?
Nggak terjadi apa-apa, Tante.
Sekalipun nggak terjadi apa-apa.
Aku punya ide.
Tante. Eh, Dewa.
Sama-sama, Tante.
aku ketemu ahad yuk
mereka toilet udah gak takut
Aku juga mau ketemu sama Putri.
Udah, gak apa-apa.
Tante juga pernah muda kok.
Tapi kayaknya ada yang cemburu.
Kok Dewa pengen cepet-cepet ketemu Putri?
Cemburu? Enggak lah, Tante.
Cemburu apaan, Tante?
Ya udah makanya Dewa di sini aja.
Tante panggilin Putri.
Oh gitu ya, makasih.
Silahkan tunggu sini ya.
Udah, lepasin tangan gue.
Kamu sendiri gimana perasaan kamu ke aku?
Ini cewek berani banget sih.
Udah gak usah malu-malu.
Kamu juga suka kan sama aku?
Gue gak bermaksud untuk nyakitin perasaan lo.
Mana mungkin kamu gak suka sama aku.
Selama ini kan kamu baik banget sama aku.
Kamu perhatian sama aku.
Tolong jangan salah paham sama kebaikan gue.